Juga kan, dia pasti tahu di mana tempat yang aman dan pasti dia di rumah teman.
Ya, tapi Mas nggak bisa tenang sebelum Mas pasti tahu di mana keberadaan Reva.
Ya elah, Mas, Mas. Sekarang Mas panik nyariin Reva.
Sementara Reva sendiri, Mas tau gak, pasti lagi ketawa ketiwi, lagi clubbing sama teman-temannya.
Aku nggak ngerti perasaan Mas, karena kamu nggak pernah punya anak.
Oh iya mas, aku memang belum pernah punya anak, jadi aku nggak ngerti sama sekali.
Terserah Mas mau ngomong apa.
Asal Mas tahu ya, anak kesayangan Mas itu memang susah diatur.
Mas dari tadi mondar mandir panik nyariin Reva.
Sementara Reva, apa peduli sama orang tuanya yang panik nyariin dia?
Enggak, dia nggak peduli, dia lagi sibuk sama teman-temannya.
Mana dia nggak bawa HP lagi.
Lo ngapain malem malem sendiri sini?
Banget lu.
Dia kabur dari rumah.
Iya, itu gue udah tahu kok, Boy.
Makanya sekarang gue sama temen-temen gue mau nyari Reva juga.
Aduh, makasih ya, Mon ya.
Lu gimana sih, Reva kan juga temen gue, Boy.
Kok kalian babak belur kayak gitu?
Terus gue ngeliat si Abah.
Abahnya Raya sama Om Dudung tuh di.
Digebukin sama Rio.
Dan Rio tuh bawa preman-preman.
Preman yang dia bawa itu.
Takut sama Abah.
Karena dulu waktu di Bandung.
Preman itu ya.
Emang udah jadi bulan-bulanannya Abah.
Wih, ternyata hebat juga ya abahnya Raya.
Dia gitu-gitu juga dulu.
Mantan ketua geng motor.
Kayak gue juga sih.
terus lo sekarang mau ke bandara
Ya, gue emang masih mau nyari Reva, Mon.
Sebenernya gini, Boy.
Gue yakin banget sih.
Reva tuh cewek yang pinter.
Dan gue yakin dia bisa ngejaga diri dia.
Dan kondisi lu juga kan belum bener-bener fit.
Ya udah deh.
kalau gitu gue balik ya
Tapi lu juga sama temen-temen lu balik ya.
Mungkin besok kalau Reva gak ketemu juga kita bakal nyari.
cewek secantik lo kan

Hmm.
Barusannya kita berhadapan dengan bokapnya Raya itu si bocah tua.
Ternyata Bang Jarod kalah dan takut sama dia.
Ternyata dulunya Bang Jarod itu pernah berhadapan sama bokapnya Raya.
Dan kalah juga.
Berarti kita harus berlindung sama pentolannya langsung.
Nanti gue bawa lu ke dia.
Biar lo ketemu sama dia.
Lu yakin Bang Kobar itu lebih gagah?
Daripada Bang Jarot.
Nggak usah khawatir.
Tolong berikan dia kesabaran.
Untuk melewati semua masalah dia ya Allah.
Mas duduk, Mas, Mas duduk. Mas tenang, Mas, Mas, aku tahu Mas khawatir banget pastinya.
Tapi Mas nggak perlu khawatir. Reva juga bukan anak kecil juga kan.
Dia pasti tahu di mana tempat yang aman dan pasti dia di rumah teman.
Ya, tapi Mas nggak bisa tenang sebelum Mas pasti tahu di mana keberadaan Reva.
Ya elah, Mas, Mas. Sekarang Mas panik nyariin Reva.
Sementara Reva sendiri, Mas, tau gak, pasti lagi ketawa ketiwi, lagi clubbing sama teman-temannya.
Nggak ngerti perasaan Mas, karena kamu nggak pernah punya anak.
Oh iya mas, aku memang belum pernah punya anak, jadi aku nggak ngerti sama sekali.
Terserah Mas mau ngomong apa.
Asal Mas tahu ya, anak kesayangan Mas itu memang susah diatur.
Mas dari tadi mondar mandir panik nyariin Reva.
Sementara Reva, apa peduli sama orang tuanya yang panik nyariin dia?
Enggak, dia gak peduli, dia lagi sibuk sama teman-temannya.